Ada yang berbeda dari single terbaru Nidji kali ini.
Giring menggandeng penyanyi Dea.
Pasca pengunduran dirinya dari grup band Hi-Fi.
Dea kembali unjuk gigi berduet dengan Giring di lagu Hancur Aku.
Lagu ini sudah lebih dahulu dipopulerkan band asal Malaysia, Estrange.
Dan kini didaur ulang oleh Niji.
Tapi kalau misalnya dibandingin antara versi asli sama versinya Nidji.
Jauh banget sih, beda banget gitu.
Kalau versi yang sebelah sana sangat pop, yang ini benar-benar.
Maksud lu bagusan Nidji banget gitu?
Aduh, bagus nih.
Ya gitu Bang Ustadz Puji dong.
Apalagi dengan adanya Dea itu kayak merubah semuanya sih.
Anda tidak akan mendengar vokal manis dan ceria khas Dea di lagu ini.
Lagu yang belum pernah.
Tadi seperti yang aku bilang sebelumnya, lagu ini baru.
Bukan genre ya, cuman ranah yang baru.
Jadi untuk aku challenge juga untuk menyanyikan ini.
Jadi lebih ke eksplorasi sound dari vokal.
Kayak tadi untuk bikin video klip ini lebih ke apa ya, performing arts ya.
Bukan hanya biasanya video.
Biasa kan kayak beauty shots.
Cuma ini lebih kita menggali ke rasa sih.
Rasa dari lagu.
Ini apa sih yang kita mau sampaikan di visualnya gitu.
Hancur Aku terpilih menjadi single kedua yang dirilis di album kelima Nidji.
Rencananya mereka juga akan menggelar tur ke negeri jiran untuk mempromosikan lagu ini.